Nah, pemirsa, jadi kalau kita lihat tadi ya, banyak sekali kita mendapati kasus atau juga pemberitaan.
Kan ada pengemis yang ternyata sebetulnya adalah orang yang berada di kampungnya ya.
Punya rumah beberapa rumah, Ya, mobil.
Nah, mengemis itu menjadi jalan pintas begitu untuk mencari rezeki.
Apalagi di ibu kota yang sedikit terenyuh langsung kita kasih uang kan lumayan besar biasanya.
Karena sudah dilarang loh untuk memberikan uang kepada pengemis itu ya.
Nah, mengemis yang kerap dijadikan profesi ini membuat sebuah komunitas.
Yang digagas oleh sekelompok anak muda hadir dengan nama Ketimbang Ngemis.
Nah, Ketimbang Ngemis ini membantu para orang tua atau lansia sebagian bahkan dengan keterbatasan fisik.
Untuk berusaha mencari nafkahnya sendiri.
Seperti apa kira-kira bantuan yang diberikan?
Sudah hadir di studio Public Relation Komunitas Ketimbang Ngemis Jakarta.
Mbak Tania Dwi Garnita dan juga Aki Mamat.
Aduh, mana nih gerobak es puternya nggak dibawa ke sini?
Di bawah capek mah mikulnya.
Ya. Tapi ini terus nih Hakim Mamat apa?
Kerja terus soalnya ya, jalan terus gitu ya.
Emang udah berapa lama Aki Mamat tuh jual es puter?
Putri ya udah lama.
Kira-kira berapa tahun, Ki?
Ya dari bujangan.
Bujangan, ini masih bujangan bentuknya.
masih kuat banget
Aki cerita dong pertama kali ketemu sama teman-teman.
Ini ada komunitas Ketimbang Ngemis Jakarta.
Bisa datang ke Aki, ngebantuin Aki tuh gimana ceritanya?
Ceritanya ya gimana, Neng?
Coba coba Mbak Tania, pertama kali ketemu Aki Mamat nih gimana nih?
Pertama kali ketemu sama Aki Mamat, jadi kita menerima informasi dari followersnya Ketimbang Jakarta di DM.
Nah, setelah itu dari tim kita survei nih mencari kakek mamat.
Terus ya udah setelah kita survei.
Beliau masuk ke dalam list untuk penyerahan donasi, baru kita kasih donasi ke kakek Aki.
Ke kakek mama tersebut.
Donasi ini bentuknya uang untuk modal atau apa biasanya tuh?
Donasinya ada berupa uang tunai, sembako, ada pakaian dan alat sholat.
Awal mulanya komunitas ini ya, Ketimbang Ngemis ini dibentuk itu pertama apa sih cerita pertama yang menjentik gitu ya?
Pertama kali kita harus bikin nih komunitas apa namanya?
Bank Indonesia Jakarta. Oh.
Pertama kali sih Ketimbang Ngemis.
Jadi dari Kak Rizky di Jogja sebenarnya.
Jadi dia ketemu sama penjual perkakas gitu pas mau sholat Jumat.
Nah, dia tadinya mau niat beli kan, cuman dia mikir, ah kan mau sholat Jumat nih.
Takutnya agak susah nih nanti bawa barang-barangnya ke masjid, nanti aja deh kata dia pas setelah sholat Jumat.
Setelah selesai sholat Jumat nggak ketemu oleh nenek-nenek yang menjual perkakas tersebut.
Akhirnya kepikiranlah sampai kosan.
Setelah dicari-cari nggak ketemu, kepikiranlah baru Kak Rizky membuat Ketimbang Ngemis.
Nah, kemudian dari kita sendiri, kita memang Jakarta ada inisiatif sendiri membuat di Jakarta gitu sih.
Cara surveinya gimana, Mbak Tania?
Ini kan banyak sekali maksudnya lansia-lansia yang masih produktif di usia senja seperti Aki Mama sekarang gitu.
Cara ketemunya tuh gimana?
Kita lebih dari kiriman dari followers-followers sih di Instagramnya Ketimbang Ngemis Jakarta.
Jadi kayak misalkan kakak nih ketemu di jalan Solia Solia Sosok Mulia, nanti dikirim ke DM-nya Ketimbang Ngemis Jakarta.
Aki, ini kan tadi kalau kita lihat ya, sebetulnya kalau sudah lumayan sepuh gitu.
Kita ngemis nih, orang tuh banyak yang iba kan ya.
Ngasih uangnya banyak, tadi juga banyak yang kaya-kaya tuh.
Kalau ngemis kenapa?
Kepikiran nggak untuk, ah saya mau ngemis aja.
Capek kerja.
Tapi dapat dari es putar lumayan, Ki.
Ya bukan lumayan ya, buat hidup doang.
Buat film doang.
Jadi nggak mau ngemis itu karena malu.
Tapi ini ada teman-teman dari Ketimbang Ngemis Jakarta ketemu sama Aki, Aki ngerasa terbantu banget nggak, Ki? Malu, iya.
Ya lumayan lah.
Alhamdulillah. Kayak gimana terbantunya, Ki?
Kadang-kadang per bulan kadang ada gitu.
Ya alhamdulillah gitu.
Tapi berarti Aki masih aktif juga ya untuk kelilingan jalan.
Iya, masih aktif.
Biasanya jualannya daerah mana sih, Ki?
Daerah sini, daerah Belan sama itu Tambak.
kalau nggak puasa dibawa esputarnya kesini ya
Ini mungkin Mbak Tania punya apa ya, riset atau studi gitu untuk melihat membandingkan.
Sebetulnya kan banyak banget ya orang tua yang jadi pengemis gitu kan.
Dan juga ini ada orang tua yang memutuskan untuk tidak mengemis tapi bekerja aja.
Padahal mereka bisa loh switch dengan cepat jadi pengemis.
Sebetulnya apa sih yang membuat sosok Mulia ini gitu ya, dia mau ngemis atau nggak mau ngemis itu?
Dari studinya Mbak Tania dan kawan-kawan itu.
Itu semuanya sih tergantung dari solonya masing-masing ya.
Kadang kayak kita tanya gitu kayak kakek mama sendiri kayak malu, ngapain sih kita minta-minta.
Mendingan kita kerja nih selama masih bisa, masih sehat fisiknya gitu sih.
Jadi biarpun keterbatasan fisik mereka dan keterbatasan usianya, jadi mereka tetap masih mau berjuang dan berusaha untuk menafkahi keluarga.
Cerita nggak selain Kakek Mamat gitu, yang lain yang menggugah perasaan teman-teman gitu ya?
Ini ada sosok seperti ini dan masih mau kerja, kerjanya apa itu ada nggak?
Paling ya itu aja sih, kalau misalkan kayak Solia-Solia yang lain mereka masih mau berjuang.
Di balik keterbatasan mereka sih.
Jadi mungkin boleh ditekankan sedikit bahwa teman-teman dari komunitas Ketimbang Ngemis ini mencarinya para lansia atau orang tua yang masih aktif, masih produktif begitu untuk dibantu.
Aja yang memang masih aktif gitu ya. Bukan yang jadi pengemis terus lalu dikasih uang untuk dibantu gitu ya.
Setuju sih sebetulnya ya, karena sebetulnya itu juga sudah dilarang juga kan untuk memberikan kepada pengemis gitu.
Lebih baik beli es putarnya Pak Mamat.
Borong ya sebutannya.
Benar. Jadi sehat lagi, seger.
Seger ya bener.
Bener juga.
Salah itu. Oke, apalagi bulan puasa jadi takjil kan ya.
Waduh, oke. Kalau tadi kan ini yang menerima Solianya. Kalau sekarang yang memberi nih, Mbak Tania, cara menjaring para donatur-donatur orang-orang baik ini seperti apa sih teman-teman KNJ?
Donatur sendiri sih alhamdulillah dari followers-followers yang nge-follow Instagram Kak NJ atau Twitter atau di Facebook.
WA saya nih di PR-nya, "Mbak, saya mau donasi ya ke rekening ini nih, ke rekening yang tertera di Ketimbang Ngemis Jakarta kan."
Setelah donasi baru mereka info lagi nih, "Mbak udah donasi ya," gitu sih.
Jadi sebenarnya ini dibuka buat semua orang ya untuk berdonasi ya.
Tapi kalau misalkan ada project-project khusus, kita open donasi.
Oh, oke. Itu semua informasinya ada di akun Instagram.

Ketimbang Ngemis Jakarta. Oke.
Ada ini nggak, Mbak Tania?
Profesi atau pekerjaan yang paling kita tuh apa yang ngerasa ini nggak mungkin dikerjain sama orang tua nih.
Tapi mereka tetap mengerjakannya gitu.
Ada sih kakek siapa ya, saya agak lupa, beliau disabilitas pakai kursi roda.
Cuman mereka mengerjakan ini apa, bikin kapal.
Iya, miniatur kapal gitu sih.
Terus mereka dia jualannya ya dengan menggunakan kursi roda.
Oke, total udah berapa banyak sih Mbak Tania para Solia yang di
Yang udah kita bantu kurang lebih 400, hampir 450 Solia.
Aki Mamat kalau ngelihat apa banyak pengemis gitu, perasaannya Aki Mamat sendiri gimana tuh ngelihat pengemis?
Aduh, gampang ya cari uang gitu.
Iya, Ki Mamat mah keren. Iya, makanya.
Otak begitu si umpamanya, wah ini gampang cari duit, enggak.
Mendingan cari sendiri aja gitu.
Akan dorong-dorong gerobak ya kayak.
Kalau kena kebersihan.
Pernah, pernah Ki, kena.
Nggak seumpamanya gitu.
Oh, kalau ngemis.
Pengemis kan begitu, kadang-kadang kan uber-uber polisi.
Tapi Aki suka mangkal gitu nggak dagangnya? Misalnya kena.
Kalau mangkal sih jarang-jarang, Satpol PP kan ngelarang mulu.
Boro-boro orang mangkal berhenti sebentar aja.
Keluarga di mana Ki sekarang?
Ya keluarga ya biasa aja di kampung.
Ya dia limangan.
Oh, anak-anak, istri semuanya di sana.
Suka nengokin Aki nggak ke Jakarta?
Apa Aki yang pulang ke sana?
Ya kagak lah.
Kita usia sekarang berapa?
Aki lahir tahun.
Coba hitung aja berapa tahun. Oh, hitung. Anu. 17.
Jepang 4 lagi.
54 tambah 19 tuh.
Udah banyak banget deh, Ki.
Mudah-mudahan kalau hitung.
Udah nggak kehitung.
Tapi Aki sehat terus ya, Ki ya.
Oke, Mbak Tania, mungkin yang terakhir sebelum kita mengakhiri sesi ini.
Ini kan menginspirasi sekali teman-teman.
Mungkin ada yang di rumah yang pengen gabung sama teman-teman KNJ ataupun mau jadi donatur.
Coba aja follow di ketimbang.ngemis.jakarta.
Kalau untuk di Twitter KN Jakarta.
Kalau untuk di Facebooknya Ketimbang Ngemis Jakarta.
Di bulan puasa ini misalnya ada program-program khusus gitu nggak dari teman-teman?
Banyak sih, Mbak, yang WA saya pengen pengen kolaborasi, cuman karena kita apa namanya ya, takut.
dengan teman teman yang ada di sekolah

Jadi memberi sembako, memberi pakaian baru.
Lebaran mereka sih. Wah, ini Di minggu
Nih, jadi yang mau nyumbang, ayo silakan teman-teman langsung ke teman-teman KNJ.
Supaya bisa dibagikan ke teman-temannya Aki juga ya, Ki.

Ini ada apa nama nomor itunya HP-nya ini. Nomor HP-nya.
Ini jadi yang mau es puternya Aki Mamat di daerah Jakarta Pusat langsung dicari ke
Berlin atau ke Jalan.
Semangat ya, Ki ya. Semangat terus. Makasih Aki, makasih Mbak Tania. Semangat terus. Ya, semoga kemudian seperti ini ya bisa terus.
Dan juga bisa membuat banyak sekali.
Sosok mulia, disebutnya sosok mulia atau solia ya, atau lansia-lansia yang memang ingin.
Karena berbagai macam alasan ya, terutama karena harga diri kan nggak pengen gitu.
Untuk ngemis dan terus berusaha untuk bisa kerja itu salut. Kita bantu nih ya.
Pemirsa, kita bantu follow Instagramnya. Tadi Instagramnya apa? Komunitas Ngemis.
Jakarta. Ketimbang Ngemis, Ketimbang Ngemis Jakarta. Oke.